Sementara itu kelompok radikal ISIS mengklaim sebagai dalang di balik kerusuhan narapidana terorisme di Makobrimob Selasa malam.
ISIS mengumumkan keterlibatannya dalam sebuah laman pendukung mereka, Amaq News Agency.
Yang kemudian dipublikasi oleh situs kelompok intelijen SITE.
Mengutip rilis tertanggal Rabu 8 Mei 2018, kantor berita Amaq berbahasa Arab tersebar melalui aplikasi Telegram.
Said mengatakan Biro Berita Islamic State melaporkan pejuang mereka terlibat dalam pertarungan dengan unit anti teror di dalam penjara yang ada di Jakarta.
Namun pihak kepolisian kemudian membantah pernyataan kelompok ISIS yang mengklaim berada atau bertanggung jawab atas kerusuhan di Makobrimob.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Kepala Biro Penerangan Masyarakat Divhumas Polri, Brigjen Pol M. Iqbal.
Menyatakan bahwa klaim ISIS tidak benar.
Sebelumnya kelompok teroris ISIS dalam keterangannya yang diunggah Amaq News Agency.
Mereka mengklaim berada di balik peristiwa kerusuhan di Makobrimob.
Polisi menyatakan kerusuhan dipicu karena persoalan makanan.
Polisi belum bisa memberikan keterangan lebih lanjut, namun polisi menjamin situasi telah aman dan terkendali.